Mengaku menyukai lagu bertema religius.
Presiden Joko Widodo menyanyikan lagu.
Din Asalam saat berpidato.
Selain itu, Presiden juga ternyata sering
Menyempatkan diri untuk bersuah foto.
Seusai acara. Pada perayaan Hari
Ulang tahun Kopri misalnya.
Jokowi bersuah foto bersama dengan ribuan aparatur sipil negara. Beberapa bait syair lagu religius Dina Salam yang dipopulerkan oleh grup musik Sabian dinyanyikan Jokowi.
Dalam acara penutupan Festival Bintang Vokalis Kasidah.

Tak hanya bernyanyi.
Presiden Jokowi juga suka berswafoto.
Hal ini ia lakukan saat
menghadiri perayaan hari ulang tahun ke empat puluh lima
Korpri di Istora Senayan pada
Kamis pagi. Ketika acara berlangsung,
Presiden bangkit dari tempat duduk.
Dan mengambil telepon selulernya dari ajudan.
Presiden kemudian berdiri.
Membelakangi para ASN berbaju Korpri.
Dan mengangkat ponselnya.
Gerakan tersebut langsung disambut.
Riuh oleh para abdi negara itu.
Mereka pun mendadak sontak berdiri dan berpose.
Bukan hanya ke sebelah kanan.
Tempat duduknya, Presiden juga melakukan.
Hal yang sama pada grup sebelah kirinya.
Hasil fotonya pun ia unggah ke akun media.
Hal ini bukan yang pertama kali dilakukan Jokowi.
Jokowi sering mengabadikan.
Diri dengan latar belakang kerumunan orang.
dr jokowi agai korban ini
untuk membuang agar juga
tujuh tahun tas
jokowi sering melakukan alémannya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
kepada bagi yang satu